Gak kayak bini gua. Hidungnya kayak sukun. Peluk gua.
Dompet saya tidak ada, Pak.
Mis, jangan pura-pura gitu deh.
Saya sering ketipu sama orang macam Miss.
Tampang aja bule.
Stip sudah gini gak kelihatan apa lu?
Gua kagak lihat. No.
Bener-bener begini jadinya nih.
Lo tenang aja.
Ada yang bisa ayam bantu?
Kayaknya lagi kesusahan tuh.
Abang ganjen bener sih, Bang.
Kagak boleh liat cewek bening dikit.
Ya Allah, di mana-mana kita harus biasain berbuat baik, Bu.
Kalau nenek-nenek tuh baru boleh deh abang tolong.
Kalau cewek bening kayak gini, enggak ah.
Udah pergi aja.
Jadi taksinya belum bayar?
Bang Steve yang bayarin taksi.
Bang Ipan duitnya banyak.
Abang aja ya.
Mang, nih taksi bayar berapa ya?
gue yang bayar dulu ya
Cepet, cepet.
Iya, entar gue ganti, gue belum gajian.
Bule belel aja, belagu.
Yaudah mari cepetan ah.
nih naik naik
Thank you. We mean no. I. Abdina saha eta buminya?
Sok tau lu.
Emak jangan marah terus.
Disayang Allah.
Sekarang pikirin si bule itu mau kita apain?
To the point aja.
Sekarang begini aja.
Supaya dia jangan sedih.
Supaya dia tambah gembira.
Pak Done daripada nggak tahu mau ke mana ke mananya alias kaider.
Mendingan Ella ajak aja ke rumah Pak Gino ya.
Banget tuh, cocok, udah banget tuh. Pas banget tuh. Anak aja sama Ella.
Lu tahu aja, sampai kapan pun gua tidak mau yang namanya madon ke rumah gue.
Udah tenang, tenang, tenang.
Masalahnya udah kelar.
Iyalah, daripada itu kan biar pasti gitu, positif.
Sekarang bawa aja El sono Madonanya.
Kita kan udah kedatangan tamu bule.
kita harus bergembira dan sekarang ella ayo bawa pulang
Gara-gara si Madon nih. Ah.
Udah bikin repot, udah numpang di sini.
Jadi gua tidurnya kepanasan dong.
Udah kayak ayam mau mampus.
Kipas anginnya muter kenceng-kenceng gitu.
Lu itu belum sehari aja udah bikin pusing gua.
Yaudah deh.
Daripada lu is dead. Udah pakai sana tidur.
Sama bantal dan guling gua.
Lu pakai deh sepuasnya.
Hah?

Kulit lu halus banget.
Banyak kutu airnya.
Udah banyak kutu airnya.
Jempolnya bau.
Gue takut bini gue ngomel.
Ya udah pasti dong.
Gue suka sama lo.
Tidur sama I mau kan, Bang?
Kayaknya tanpa pemaksaan.
I suka tidur dekat you.
Peluk gua, Bang.
peluk gua bang
Lu.
Bang. Look Lia.
Yes. Look back.
Udah buruan sono lu.
Eh, si Madon.
Itu kalau tidur di kamar Sheila.
Muka kita ditemin gini.
Sini gue kasih tau ya.
Muka kita dihitemin biar kita nggak ketahuan sama si Madone.
Pokoknya nih ya.
Kita kagak boleh gagal.
Man, lu tau gak?
Lihat tuh, bule pada telanjang kalau tidur.
Jangan kata di bule sono.
Di sini kambing juga pada telanjang.
Itu kambing. Bule, bule.
Tapi boleh juga sih ya.
Lumayan buat cuci mata.
Nah, makanya lu dibawa, gue lihat duluan ya.
Lu bawa dah.
Kok kayak suara emak ya?
Jawab udah buruan.
Udah ada suara. Cepetan, Rek.
Gue cantik kali ya.
Ada juga yang nafsu sama gua.
Cakep banget ya.
Waduh, kulitnya mulus banget.
Kayak kertas HPS.
Mana tukang sayur? Pan! Gila orang. Subhanallah, Allah Akbar. Mulus banget itu.
Ya Allah, ya Robi.
Lu nggak punya mata.
Enggak. Enggak, Kong lagi belanja tahu sih. Astagfirullahaladzim.
Orangnya kagak ada.
Bini ada berapa di rumah?
Udah empat masih aja nggak.
Engkong mau duha dulu.
Jinamata namanya tuh.
Udah, sana lu. Udah.
Waduh, jadi malu kita.
Madan, itu pakai rambut asli apa palsu sih? Cuma itu asli, Mak, asli. Kalau
Luar negeri kayak gini tuh seksi, Mak. Seksi. Masa nggak tahu sih, Mak? Eh, ngomong seksi, seksi, seksi. Seksi gitu.